Ekor buaya milik warga Jembul Wunut, Kecamatan Gunung Wungkal, Kabupaten Pati,
Dievakuasi petugas BKSDA Jawa Tengah.
Sejak November 2015, buaya muara ini sempat dipelihara di kantor Badan Narkotika Nasional atau BNN Semarang.
Sang pemilik menyerahkan buaya ke BNN menyusul wacana penjara narkotika dijaga buaya.
Yang dilontarkan Kepala BNN Komjen Budi Waseso saat itu.
Namun keberadaan buaya seberat 140 kg tersebut dinilai mulai membahayakan setelah dua kali lepas dari kandang.
Butuh sekitar 1 jam untuk petugas menaklukkan buaya betina berumur 17 tahun ini.
Sebelum akhirnya dibawa ke kantor BKSDA Semarang.
Tugas masih menunggu kabar dari dua lokasi yang akan menjadi tempat penitipan buaya.
Masing-masing kebun binatang Mangkang Semarang dan sebuah lokasi di Banyuwangi, Jawa Timur.